Berskala besar transisi di Masjid Cut Mutia, Jakarta Pusat. Penerapan protokol kesehatan menjadi perhatian khusus.
Dilakukan para jemaah, di antaranya wajib memakai masker, pemberian jarak 1 meter saat sholat, pengecekan suhu.
Tubuh hingga cuci tangan sebelum memasuki area masjid. Kita berharap sangat singkat, artinya prosesi ibadah itu, sholat Jumat ini rukun-rukunnya kita jalankan, tetapi waktunya kita persingkat.
Sholat Jumat berjamaah juga dilakukan di Masjid Agung Al Azhar, Jakarta Selatan.
Selama melaksanakan salat,
Para jemaah tampak tertib menjaga jarak.
Yakni menempati tanda yang sudah disiapkan petugas.
Sesuai protokol kesehatan yang disiapkan petugas.
Sholat Jumat di Masjid Agung Al Azhar berlangsung seperti biasa.
Tidak ada pemotongan waktu sholat.
Dan jumlah anggota jemaah juga tidak membludak.
Sementara Presiden Joko Widodo melaksanakan ibadah salat Jumat di Masjid Baiturrahim.
Di Komplek Istana Kepresidenan Jakarta.
Salat Jumat di Masjid Baitur Rahim ini juga digelar dengan menerapkan protokol kesehatan.
Pihak masjid membatasi hanya 150 anggota jemaah.
Dari total 750 orang yang bisa ditampung.
Karena adanya pengaturan jarak.
Jumat siang ini Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Beserta jajarannya juga mengikuti ibadah salat Jumat di Masjid Fatahillah Balai Kota DKI Jakarta.
Protokol kesehatan diterapkan dengan memberikan tanda di lantai masjid.
Untuk mengatur jarak antar orang.
Pengurus masjid juga menghimbau jemaah membawa sendiri sajadah.
Dan melakukan wudhu di tempat masing-masing sebelum ke masjid.
Ibadah berlangsung lebih cepat dari biasanya.
Karena khotbah Jumat dipersingkat menjadi 10 menit.
Tim Liputan CNN Indonesia.